Dua minibus serta motor yang terperosok di sungai pada Sabtu malam akibat turap penyangga jalan ambruk di Kampung Cijujung, Kecamatan Sukaraja, Bogor, berhasil dievakuasi oleh petugas.
Pasca longsornya turap penyangga aliran Sungai Kalibaru, Desa Cijujung, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor, Jawa Barat setinggi 10 meter Sabtu malam membuat dua minibus serta motor terperosok.
Sulitnya akses jalan membuat proses evakuasi bangkai mobil terhambat.
Akhirnya, petugas BPBD Kota Bogor berhasil mengevakuasi kendaraan tersebut Minggu siang.
Dari tadi malam sekitar jam setengah sepuluhan, setengah sepuluh malam, ini saya baru nyampe di sini dan ini kebetulan mobil saya parkir sekitar 15 menit sampai 10 menit, 10 sampai 15 menit, saya tinggal ke rumah, ganti baju untuk bersih-bersih dan tidur. Dan ini baru dikabarkan longsor. Longsor. Dan sampai sekarang untuk
BNPB ya, BNPB dari Kabupaten Bogor tidak ada responnya sama sekali. Dari tadi BPBD dari Kabupaten Bogor tidak ada respon sama sekali. BPBD.
Meski tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, proses evakuasi pun jadi tontonan warga sekitar.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.